Sementara itu tebing di Gunung Sesean longsor dan menerjang 6 rumah warga di Dusun Kura, Lembang Toyasa, Akung, Kecamatan Bangkelekila, Kabupaten Toraja Utara, Sulawesi Selatan.
Tingginya intensitas hujan yang terjadi di wilayah perbukitan Gunung Sesean membuat tebing setinggi 100 meter yang berada di belakang permukiman warga longsor pada Sabtu.
Material tanah longsor yang bercampur batu-batu berukuran besar membuat 6 rumah warga di Dusun Kura, Lembang Toyasa Akung menjadi korban.
Akses jalan, sawah, dan kebun warga pun ikut tertimbun material longsor.
Diperkirakan ada 20 kepala keluarga yang berada di lokasi tersebut terpaksa mengungsi ke lokasi yang lebih aman.
Itu macam gempa. Itu kilat kalau datang itu meletus toh. Begitu dulu. Naik ke atas itu meledak di atas. Meledak itu anginnya itu datang itu asapnya dari bawah. Asapnya itu membawa ini anu, semua itu kayu-kayu dia bawa itu asapnya itu. Jadi turun ke bawah itu tanah. Longsor.